Kita ke informasi kasus dugaan korupsi lainnya.
Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam resmi ditahan KPK.
Nur Alam diduga menerima aliran dana dan melakukan pencucian uang.
Dalam kasus penerbitan surat keputusan atau SK dan izin terkait sumber daya alam.
Nur Alam ditahan mulai 5 Juli sampai 20 hari ke depan di Rutan Guntur, Jakarta Selatan.
Nur Alam diduga terlibat dalam kasus dugaan korupsi di balik penerbitan SK.
Dan izin sektor sumber daya alam di kawasan Buton dan Bombana.
Selain diduga menerima komisi sebesar 4,5 juta dolar Amerika atau sekitar 60 miliar rupiah,
Nur juga diduga melakukan tindak pidana pencucian uang.
Namun tuduhan itu dibantah kuasa hukumnya dan mengatakan penahanan ini merupakan subjektivitas KPK.
Dijelaskan dengan sangat jelas di dalam proses BAP tadi bahwa.
Tidak ada yang namanya keuntungan secara pribadi kepada gubernur.
Nah, kenapa tidak ada keuntungan secara pribadi kepada gubernur?
Kemudian Pak Gubernur ditahan.
Kalau memang penahanan ini kan merupakan kewenangan KPK secara subjektif.
KPK memang di dalam KUHAP itu mempunyai kewenangan untuk menahan seseorang.
Apalagi yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Namun satu hal bahwa ketika hal ini tidak ada kerugian negara.
Kemudian tidak ada pihak siapa pun yang dirugikan.
Mestinya itu akan menjadi bahan pertimbangan.
Bukan kali ini saja seorang kepala daerah tersandung kasus.
Korupsi. Bahkan tidak sedikit di antara yang tersangkut korupsi ini.
Justru dipilih langsung oleh warganya.
Litbang Siana Indonesia mencatat sejak 2016.
Setidaknya ada 12 kepala daerah di Indonesia yang menjadi tersangka kasus korupsi.
April 2016, Bupati Subang Ojang Sohandi.
Diduga memberikan uang 528 juta rupiah kepada jaksa.
Yang menangani kasus korupsi anggaran BPJS Kabupaten Subang tahun 2004.
3 Agustus 2016, KPK menetapkan
Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam sebagai tersangka kasus penyalahgunaan.
Wewenang pemberian izin pertambangan nikel.
Di dua kabupaten di Sulawesi Tenggara.
Nur Alam resmi ditahan KPK.
Bupati Nganjuk Taufikur Rahman diduga terlibat korupsi.
Terkait 5 proyek pembangunan infrastruktur periode 2009.
Ia juga disangka menerima gratifikasi sejak 2008.
Bupati Buton Samsu Umar Abdul Samiun diduga menyuap
Ketua Mahkamah Konstitusi Akil Mochtar pada 2012.
Untuk memuluskan perkara sengketa Pilkada Kabupaten Buton.
Juni 2017, Gubernur Bengkulu Ridwan Mukti tertangkap tangan KPK.
Menerima suap terkait fee proyek pembangunan peningkatan jalan.
Di Kabupaten Rejang Lebong.
Ridwan pun langsung digelandang ke Jakarta menjadi tahanan KPK.